Tak terbayang oleh Amini, di usianya yang ke-67 tahun.
Akhirnya bisa kembali bertemu anaknya, Agus Ahmadi, yang telah lama menghilang.
Agus kini sudah berusia 38 tahun.
Kisah warga desa Sidowayah, Klaten, Jawa Tengah ini kemudian viral di media sosial pada Rabu 25 Januari lalu.
Sang anak berpisah dengan ibu dan kedua kakaknya sejak tahun 1998 di usia 12 tahun.
Saat ditemui Sabtu siang, orang tua Agus, Amini menjelaskan anaknya memang sering pergi bermain saat kecil.
Agus pergi karena takut disuruh sunat dan sering diejek oleh teman-temannya.
Keberadaan Agus akhirnya diketahui melalui YouTube.
Ia ternyata tinggal di Pasar Kepek Bantul, Yogyakarta, dirawat oleh pedagang pasar.
Pedagang pasar dan pemilik akun YouTube kemudian mempertemukan kembali Agus, si anak yang hilang.
Ceritanya dulu Mas Agus itu perginya.
Apa itu, Bu? Oh, pergine niku anu ajrih ajeng disunat.

Beda beda ngono. Ayo aku.
Ndang disunatke.

Mantuk, ndang niku ajeng sunatke niku bablas, mboten mantuk.
Setelah beberapa hari kembali ke rumah, keberadaan Agus tetap dipantau oleh pemerintah.

Pemerintah desa juga mengurus data kependudukan bagi Agus.
Dipantau dan didampingi dari segala sisi.
Dari bidang kesehatannya nanti kita tetap berusaha untuk mencarikan BPJS.
Terus dari kependudukannya nanti kita berusaha semaksimal mungkin.
Untuk agar dia punya KTP dan punya identitas diri.
Doa dari ibu dan keluarga membuat Agus, anak yang hilang selama 25 tahun, akhirnya kembali.
Perasaan bahagia menyelimuti keluarga Amini untuk kembali merawat anaknya tersebut.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.